Enak aja setelah gue bersusah payah untuk mendapatkan ini.
Lu mau nganterin ke tempatnya Ani.
Di mana arti kepahlawanan gue di mata Ani?
Enggak.
Cuman ke rumah Ani doang.
Kakak Amin mau ke mana?
Mau pamitan pulang ke Bandung.
Kakak Amin mau pulang ke Bandung.
Lu pakai di sini lagi, Tat.
Emang kenapa sih, Beh?
Gua jadi kagak bisa ngerasain kopi bikinan mak lu.
Be. Mengapa? Ya, kalau
Ngopi doang mah di rumah.

Emak.
Elah. Kagak ada.
Pengertian pisan ya nih bocah.
Mai. Ya, Be.
Be. Saya lagi.
Bantuin si Tati nih bikin.
Kue. Ah, kagak. Kagak.

Ya udah saya masuk lagi ya.
Kakak Amin kenapa diem aja?
Ntar siapa pun yang duluan ketemu sama Pur.
Jangan sampai dia ke rumah Ani.
Jangan sampai dia lihat Ani sama cowok ganteng.
Tadi kumat lagi.
Kamu kan harusnya bilang beres.
Masalah iya mah biar saya dibahas ah.
Kang John, Kang Ojak.
Kalau di sini saya banyak.
Kesalahan, saya mau pulang kampung.
Anterin ke Bandung, motor saya mana?
Kuat atuh, Kang.
Bukan, Kang, tapi.
Ke rumah Teh Kinasih.
Sekalian saya mau pamitan.
Sampai ketemu lagi, Kang Amin.
Kang Amin teh nggak nelpon saya aja.
HP saya ketinggalan di kontrakan.
Mau balik lagi?
Gak usah lah, Kang.
Nih, akhirnya gue dapat juga.
Bakso Malang Melintang kesukaan.
Sini Pur, duduk Pur.
Jadi gini, Pur. 2 jam nih ngantri ini nih.
Lu kan capek, abis ngantri lagi 2 jam.
Mendingan gue yang nganterin.
Setelah gue bersusah payah untuk mendapatkan ini.
Lu mau nganterin ke tempatnya Ani.
Di mana arti kepahlawanan gue di mata Ani?
Enggak. Cuman ke rumah Ani doang.
Wong edan. Oh, ini loh.
Kontaknya aja dibawa ojak.
Allah, Jack.
Bang Ojaknya mana?
Kok sepi banget?
Iya, Pak Sopyan.
Habis ada insiden.
Insiden antara Purnomo dan Ojak.
Kurang lebihnya begitu.
Sekarang masih berlanjut. Berlanjut.
Di rumahnya nih.
Es dawet dong, Pak Sopyan.
Eh, enggak.
Bunga, es dawet dong.
Bapak sama anak gak konsisten.
Biar dia kagak ke rumah Ani.
Emang ada apaan di rumah Ani?
Panjang ceritanya.
Ntar abang ceritain dah.
Emang kalau nggak ada motornya?
Si Pur nggak bisa ke rumah Ani.
Itu yang kagak gue pikirin.
Tunggu sebentar ya, Kang.
Ini ada info penting, Bapak harus ketemu Ibu.
Wah, pasti ada info baru.